Manusia buaya itu nggak bisa masuk rumah ini.
Udah gak ada suaranya.
Syukurlah, ternyata dia pergi.
ya apaan sih
Lagi anak saya bawel.
Si Zara gangguin.
Mendingan kita buru-buru ke sana deh. Saya takut ada apa-apa sama Bu Messi.
Mari, Bang. Ya wis ya.
Ayo Zara buka pintunya.
Ayo Zara, cepetan buka pintunya.
Yes.
aizara buka pintunya
aizara buka pintunya
Ada di sini.
Itu.
Tadi kan di belakang.

Tapi nggak janjian sih.
Bodo.
Itu tuh.
Buaya ya.
Aduh.
Nangis.
Yaudah.
Zara, aduh, jangan, jangan.
Buka pintunya.
Ayo Zara, cepetan buka pintunya.
Ada buayanya ada di situ.
Tadi kan di belakang.
Mami, itu namanya.
Hantu.
Ya, tapi nggak janjian sih.
Aduh, jangan, jangan, jangan digigit.
Pingsan dulu.
Cepet buru-buru cepet ketemu.
Ah, kok lancar banget.
Ini cairan apaan?
Nih, Bang, tuh.
Bang lihat. Aduh, gimana ini?
Bang, lihat bang.
Tuntu, bang.
Manusia apa itu?
Itu kan manusia manusia.
Bahaya. Kayak kadal yo. Udah, ayo, ayo, ayo. Ayo tangkap.
Tak kabur dulu.
Justru ini kesempatan kita buat nangkap.
Buaya itu gimana sih Bang Dak?
Udah, ayo cepetan dulu.
Pak, masalahnya nganu lho, Pak. Pokoknya Bang Dak, lawan lah Bang Dak.
Ini kesempatan kita, Bang.
Kalau jalan hati-hati dong.
Lihat-lihat nih, ada anak kecil.
Bukannya begitu, Ali. Tadi.
Bang Hansip nih ngeliat hantu manusia buaya.
Hantu manusia buayanya serem banget.
Ih. Takut, Kak.
Kita berdua nih takut.
Buru-buru kabur. Makanya Ali sama si Rafa.
mendingan kita pulang aja yoy
Iya, mending kita bareng-bareng aja.
Iya, aneh juga takut.
Lagi itu.
Itu dia, itu dia.
Bang Dik, Bang Nur, mana tuh?
Di sono ade, di sini ade. Banyak banget sih.
Udah.
Mau dimangan.
Ada.
Aduh, Pak Chandra.
Bang Dak, Bang Dak gak apa-apa kan? Kepala.
Buaya. Rasakan ini.
Kok aku ditinggal sih, Pak?
Kok nggak ada manusia buaya?
Kayaknya udah pergi deh.
Mana dia?
Gader.
Gimana, Li?
Jadi takut Bang Dik nih.
Tadi situ ada lagi langsung kita ketangkep i.
Tinggal kamu sama aku nih, Kak.
Ntar kita ketarik lagi.
ntar saya kesini anjing
Aku
Mudah-mudahan manusia buaya itu nggak bisa masuk rumah ini.
Udah gak ada suaranya. Jangan-jangan udah pergi.
Syukurlah, ternyata dia pergi.
Hantu manusia buaya.
Ampun, ampun, ampun.
Kenapa sih ini?
Kok tumben? Ah. Ali, Rafa, kalian teh kenapa sih? Kok kayak habis dikejar-kejar gitu? Kenapa Kasep, Bager, aya naon? Tadi kita
Dikejar sama hantu manusia buaya, Mi.
Iya, Mr. Mat.